Aksi unjuk rasa buruh menuntut kenaikan UMP dan UMK 2022 kembali terjadi di sejumlah daerah.
Buruh mengancam akan melakukan aksi yang lebih besar jika tuntutan mereka tidak terpenuhi.
Inilah aksi unjuk rasa 300-an buruh yang berlangsung di depan kantor Gubernur Sulawesi Selatan, Makassar, Sulawesi Selatan pada Senin.
Dengan mengusung replika keranda mayat maupun nisan sebagai pertanda matinya keadilan bagi buruh.
Mereka menolak penetapan upah minimum provinsi maupun upah minimum kota untuk tahun 2022 yang berdasarkan Peraturan Pemerintah Nomor 36 Tahun.
2021. Buruh dari berbagai organisasi di Makassar ini berunjuk rasa mendesak upah minimum Provinsi Sulawesi Selatan naik 5 hingga 10%.
Diketahui UMP Sulawesi Selatan untuk tahun 2020.
Tidak mengalami kenaikan, yakni sebesar Rp3.165.876.
Unjuk rasa ini berakhir pada pukul 4 sore.
Buruh berjanji akan kembali menggelar unjuk rasa dengan massa lebih besar lagi hingga Kamis nanti.
Di hari yang sama, aksi unjuk rasa buruh juga terjadi di Kabupaten Tangerang, Banten.
Masa buruh menuntut Gubernur Banten merevisi surat keputusan kenaikan upah minimum yang sudah ditetapkan.
Seperti yang dialami buruh di Sulawesi Selatan, upah minimum tahun 2022 yang menggunakan skema perhitungan PP nomor 36 tahun 2022.
Membuat upah di Kabupaten Tangerang tidak naik.
Buruh meminta Gubernur Banten menaikkan upah minimum kota Kabupaten Tangerang naik minimal 5,4% dari Rp4.215.000.
Arus lalu lintas di Jalan Raya Cikupa pun lumpuh total akibat diblokade ribuan massa buruh.
Hingga 5 km mulai Cikupa hingga Tol Bitung.
Rencananya aksi unjuk rasa dan juga mogok kerja buruh di Kabupaten Tangerang akan berlangsung hingga Jumat.
Sementara meski tak seperti Buru di Makassar, Sulawesi Selatan dan Kabupaten Tangerang, Banten.
Yang berunjuk rasa akibat UMP 2022 mereka tak mengalami kenaikan.
Buruh di Medan, Sumatera Utara yang UMP 2022-nya naik 0,93%.
Atau sebesar 23.126.

Dalam aksi unjuk rasa di kantor Gubernur Sumatera Utara, ratusan buruh mendesak gubernur merevisi UMP dan UMK sehingga naik 7%.
Buruh juga meminta Presiden untuk memecat Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah karena tidak berhasil menyerap aspirasi buruh.
Tak berhasil menemui Gubernur Sumatera Utara, buruh bubar dengan tertib.
Namun mereka mengancam akan kembali dengan massa yang lebih besar jika UMP dan UMK tidak naik lebih tinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia.